Daniar, namanya media sosial tuh pasti banyak video yang aneh-aneh ya.
Belakangan ini jagat media sosial itu terutama warga di Tebing Tinggi Sumatera Utara.
Dikagetkan nih dengan sebuah video yang tidak lazim.
Iya, bagaimana tidak lazim.
Jadi dalam video tersebut ada sebuah truk box terlihat membawa kabur gapura.
gapura yang membawa kaburnya
Dan banyak kan pengguna jalan di kiri kanannya yang kemudian memperingatkan untuk berhenti.
Karena di atasnya ada gapura di atas mobil truk tersebut.
Tapi ternyata sopir mobil truk tersebut langsung mempercepat laju kendaraannya.
Jadi ini dia nih gambarannya untuk Anda.
Mungkin Anda juga pernah melihatnya di media sosial ya, karena sedang viral saat ini.
Video yang diunggah oleh Marwan Abdul di akun Facebooknya.
Tampak dalam video tersebut gapura yang nyangkut di atas kap sebuah truk box.
Sopir truk sepertinya tahu jika ada gapura di atas truknya itu.
Tapi ia justru malah mempercepat laju kendaraan.
Kemungkinan ia berusaha untuk lari dari tanggung jawab nih.
Atau mungkin bahaya.
Kebanyakan kan kalau di ibu kota di mana-mana ada orang motor atau pemotor yang ngasih ketahu.
Bannya kempes atau ada sesuatu itu mungkin dianggap modus bahaya.
Nah, kejadian yang terjadi di Jalan Bulian ini membuat pengguna jalan lainnya berusaha mengabadikan momen unik dan lucu.
Mungkin apa mungkin dia sadar atau nggak sadar ya ada gapura di atas.
Itu dia.
Bahkan ada spekulasi ini nampaknya truk tersebut itu tidak mempertimbangkan.
Tingginya mobil plus juga tingginya gapura saat ia lewati.